Mulai dioperasikan pada Maret tahun depan, stasiun-stasiun Mass Rapid Transit atau MRT Jakarta.
Akan dilengkapi fasilitas modern dengan tema tersendiri.
Salah satunya stasiun Bundaran HI yang bertema dekorasi International Lifestyle.
Sebagai identitas stasiun yang terletak di pusat ibu kota tersebut.
MRT atau Mass Rapid Transit akan dioperasikan secara resmi pada Maret tahun depan.
Kini saya berada di salah satu stasiun, tepatnya di stasiun Bundaran Hotel Indonesia.
Yang merupakan stasiun bawah tanah terbesar untuk MRT sendiri.
Bersama saya sudah ada Direktur Utama MRT Jakarta, yaitu William P. Sabandar.
Selamat sore Pak, terima kasih atas waktunya dengan CNN Indonesia.
Untuk stasiun sendiri, tepatnya stasiun Bundaran Hotel Indonesia ini sebenarnya
Kemudian setelah stasiun fisik Anda bisa lihat bahwa seluruh pekerjaan struktur itu sudah selesai dikerjakan. Ya.
Kemudian yang sudah mulai kita kerjakan juga itu adalah pemasangan track walk atau rel oleh kereta.
Jadi kalau dilihat sekarang ini, di situ terowongan, ada dua terowongan di belakang.
Kemudian ini adalah scissors ya atau.
Gunting ya, di mana kereta datang dari arah sana, kemudian dia akan ke sini.
Kemudian kembalinya ke arah di menggunakan terowongan yang lain.
Kemudian untuk electricity ya, itu nanti yang akan masang itu di atas ya.
Itu ordinary catenary support yang kita sudah mulai pasang ya.
Ini adalah salah satu stasiun yang paling maju ya, dalam perkembangan persiapan untuk selesainya seluruh konstruksi MRT Jakarta.
Oke, Pak William, tadi kita sudah bicara soal platform ya Pak di bawah.
Dan sekarang saya ingin berbicara soal fasilitas yang akan dinikmati oleh para calon penumpang MRT ini.
Untuk calon penumpang MRT ini nantinya dapat menikmati fasilitas apa saja di stasiun?
Jadi saat ini kita berada di daerah concourse.
Concourse ini adalah lapisan pertama di mana penumpang itu akan masuk ke wilayah area stasiun MRT.
Jadi di sana itu adalah entrance kita.
Ya, tempat penumpang dari jalan kemudian masuk turun ke bawah.
Atau penumpang yang dari sini naik ke atas ya.
Kemudian di sini ini adalah daerah yang namanya unpaid zone.
Jadi penumpang masuk itu belum di charge.

Jadi itu daerah, di situ akan ada retail stores kita.
Jadi di mana di situ itu ada kafe, ya, kemudian ada ATM, kemudian mungkin ada minimart, ya.
Di mana penumpang bisa berbelanja ya sebelum ini.
Kemudian ada tempat membeli tiket ya.
Nah, pembelian tiket kita itu bisa secara manual.
Bisa juga menggunakan vending machine.
Jadi tiket itu kartu ya.
Kartu, atau juga nanti kita mulai memperkenalkan sistem tiket e-ticket. Ya.
Nah, di daerah tempat kita berdiri, nah ini adalah tempatnya.
Di daerah tempat kita berdiri sekarang ini nanti gate, pintu masuk.
Ya, jadi tiketnya seperti ini, di tapping ya.
Dilengketkan, kemudian penumpang akan masuk ke dalam daerah yang namanya paid zone.
Jadi ini daerah berbayar.
Oke Pak, dengan segala fasilitas baik untuk toko retailnya sendiri, untuk lengkap,
Toilet. Sebenarnya butuh biaya berapa banyak, Pak, untuk membangun satu stasiun saja?
Well, total biaya yang kita keluarkan untuk membangun seluruh fasilitas MRT itu 16 triliun rupiah ya.
Jadi kalau kita hitung kira-kira untuk 1 kilometer itu sekitar 1 triliun.
Stasiun kita itu sekitar 200 meter ya.
Jadi kira-kira butuh sekitar 300.
Sampai 400 miliar rupiah investasi untuk membangun satu stasiun.
Jumlah stasiun kita itu ada sekitar 13 dari utara sampai ke selatan.
Tapi detailnya, karakteristiknya bisa berbeda-beda.
Jadi yang ada di underground itu berbeda sekali dengan karakteristik yang ada di.
Layak di elevated tadi. Oke, berarti dengan biaya 300 hingga 400 miliar itu untuk kenyamanan penumpang gitu.
Iya, jadi mulai dari konstruksi sampai dengan
Interior sampai dengan fasilitas untuk penumpang itu kita siapkan.
Demikian wawancara saya dengan Direktur Utama MRT Jakarta tentang bagaimana kesiapan stasiun MRT Jakarta sendiri menjelang 1 tahun pengoperasian atau pada Maret 2019 mendatang.
Dan juga rencananya kereta MRT atau rolling stock akan datang pada akhir Maret tahun ini.